Ayahanda, Ibunda.
Pendekar gendeng yang melakukan ini semua, nak.
Jadi dia benar-benar melakukan ini semua, Ibunda.

Cahaya apa lagi ini?

aku baru ingat kalau dia telah memperlakukanku sangat kasar pada waktu itu
Aku

Kau
Aku
Aku
Aku

aku tidak mau itu terjadi
aku sangat mencintai putraku surawi sese
dan aku juga mencintai kandaprabu sebagai suamiku
Aku merasakan kekuatanku sungguh luar.
Aku harus mengasahnya lagi.
Kekuatanku tambah luar biasa.
sendika gustiratu ada apa memanggil hamba
Aku
Aku
Sendika Gusti Ratu, ada apa memanggil?
Kecil, bukakan pintu untukku.
Firasat yang sangat buruk.
Tentang kedua orang tuaku, Syekh Guru.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Kepada kedua orang tuaku, Syekh Guru.
Kembali ke Pajajaran.
Aku ingin memastikan.
Keberadaan kedua orang tuaku.
Apakah mereka baik-baik saja atau tidak?
Menjadi tenang hatimu.
Kalau begitu aku pamit.
Ayahanda Prabu.
Apa yang terjadi pada Ayahanda, Ibunda?
Pendekar gendeng yang melakukan.
Jadi dia benar-benar melakukan ini semua.
Ayahanda bangun.
tidak ingin bunuh diri anda
Bertabahlah.
Kematian adalah takdir.
Dan tidak ada seorang pun yang bisa melawan takdir.
Ayahanda, ini apa?
Dinda tidak menyangka.
Kita telah terpisah.
Sekarang kita bertemu lagi.
Tapi sekarang kita harus berpisah lagi.
Kakanda, Dinda tidak menyangka.
Segera membawa jasad Gusti Prabu Siliwangi kembali ke Pajajaran.
Agar bisa segera diprabukan.